Saya jangan ditilang. Oh, jangan bercanda kau. Saya serius, Pak, saya jangan ditilang. Ya udah, antar aku ke dalam. Ayo. Maaf, Pak, motor saya mogok, swear. Alamak, pelan-pelan kau. Budak kupi. Tisna, sudah aman apa belum? Jak.
Polisinya mana? Udah pulang. Kapan? Udah lama. Kok kamu nggak ngomong? Udah. Kapan? Barusan. Jangan ngomong atuh. Katanya tadi suruh ngomong.

Usah nanya lu. Lagian lo juga mestinya udah tahu kalau gue cuma basa-basi. Kayaknya lu demen.
Banget ya kalau gue sengsara. Udah, motornya buang aja. Kalau enggak, kiloin no. No, di depan sono. Bang Ojak, anterin ke rumah. Ayo. Bang, Tapi motornya nggak bakal mogok kayak motornya Om Pur kan? Hah?
Bunga, ini biar kata motornya tua, tapi masih sehat walafiat.
Oke kalau gitu ya.
Oh, mumpung belum tutup Kang Kiloan.
Baru lagi aku masuk.
nyetopinnya jangan pake
Nyetopinnya jangan pakai.
Mukul atuh sakit.
Lelet banget lu bawa motornya. Gak tahu gua buru-buru.
Kalau tahu lagi buru buru juga.
Saya mah tetap segitu jalannya.
Ampun, Pak, saya jangan ditilang.
Jangan bercanda kau.
Saya serius, Pak, saya jangan ditilang.
Ya udah, antar aku ke dalam. Ayo.
Udah kuping aku, woi.
Buang air apa tidur?
Lo dijemput Bang Patar?
Harus sama kamu.
Biar Bang Patarnya percaya.
Kalau polisinya udah pergi.
Bunga turun sini aja ya.
Ya, kok gitu?
Kan rumahku masih jauh.
Ya Bunga jalan kaki aja biar sehat.
Olahraga sekalian ngurusin.
Kata bapak saya, di dalam tubuh yang sehat terdapat jiwa yang kuat.
Ih, itu sih arti dari kata mens sana in corpore sano.
Itu slogan, bukan kata bapaknya Om Tisna.
Ya, Bunga turun ya. Jalan kaki aja ya.
Ah, Bang Ojak mah gitu. Deket di sana.
Assalamualaikum, Pak Haji.
Saya sedang cari amang boru saya.
Apa Pak Haji kenal?
Oh, si Patar.
Di rumahnya kagak ada?
Aku sudah ke sana, tak ada dia.
Kalau gitu di pos ronda dah.
Aku sudah bolak-balik ke sana, juga tak ada.
Nggak ada ya.
Di warung si Mumun, kagak salah dah.
Wah, ke situ pun tak ada, Pak Haji.
Jangan-jangan udah pulang ke rahmatullah.
Gak ada maksud apa-apa gua.
Sono kagak ada, ini kagak ada.
Gua pamit dah ya.
Situasinya sudah aman terkendali.
Polisinya udah pergi.
Benar sudah pergi atau kau bohong?
Benar, Bang, saya saksinya ojak.
Betul sudah pergi atau belum?
Udah dari tadi.
Kenapa kalian lama kali jemput aku?
Ini malah bawa penumpang.
Kok nyalahin saya aja?
Ya kan lu mestinya bawa dia.
Kalian tidak perlu lagi bertengkar.
Yang jelas, aku harus berterima kasih sama kalian berdua.
Karena kalian sudah menyelamatkan aku dari kejaran polisi.
Aku harus berterima kasih.
Bagaimana kalau kalian berdua aku traktir makan di warung Empok Mumun?
Apaan sih, Bu?
Kamu tau enggak kalau Bang Ojak itu ditangkap sama polisi?
Kenapa indah mungkin?
Orang tadi Bunga pulang dianterin Bang Ojak.
Abis itu Bunga diturunin tengah jalan.
Tapi udahlah, Bu, Bunga mau mandi dulu ya.
Horas Bang Patah. Bang, nggak.
eh lagu tuju ku akan saya backpack ke sana beli
Licin apa ngumpet? Eh, jangan bicara.
Seperti itu. Sudahlah, itu semua sudah.
Uduknya udah habis.
Gorengan kagak ada, Pok.
Ada tuh, tinggal remah-remahnya doang.
Ambil aja kalau mau.
Kopi sajalah tiga.
Kok bau-bau pesing ya?
Kamu mau ngajak gue jalan-jalan?
Jangankan nganter kamu ngelamar kerja.
Nganter kamu ke bulan pun gue mau.
Bang, seru juga ya pengalaman hari ini.
Kau rupanya cok.
Horas, horas. Kenapa kau tak telepon aku?
Aduh, itulah Mang Boru.
Kau bisa dicopet juga.
Nah, Namorong Manggoru kan ada di situ.
Ya ikut hilang lah.
Lantas mau apa kau datang ke sini?
Nah, ini dia, Amangboru.
Jadi aku disuruh mama untuk ketemu sama Amang Boru.
Kau potongkan aku.
Keponakan.
kau potongkan aku
Ngapain aku ngumpet ke dalam WC?
Yang antar aku tadi.
Sempet saya umpetin, Bang.
Pikir mau ditangkap sama bapak. Kopi, kopi, kasih kopi. Iya.